Selain minyak goreng, harga beras pun turut naik di pasaran.
Akibatnya Presiden Joko Widodo memanggil Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso ke Istana Kepresidenan Jakarta pada Selasa siang.
Kenaikan harga beras dan pemenuhan kebutuhan beras jadi persoalan yang dibahas Presiden dengan Perum Bulog.
Harga beberapa komoditas termasuk beras mengalami kenaikan berdasarkan data Pusat Informasi Harga Pangan Strategis Nasional.
Rata-rata harga beras berkualitas bawah mencapai Rp11.750 per kilogram dan kualitas super mencapai rata-rata Rp13.850 per kilogram.
Budi Waseso menjelaskan saat ini stok cadangan beras pemerintah yang akan diedarkan sebanyak 315 ribu ton.
Stok cadangan beras impor akan diturunkan Januari hingga Maret mendatang untuk memenuhi kebutuhan beras masyarakat dalam operasi pasar.
Selain menurunkan stok cadangan beras impor pada musim panen raya mendatang, Bulog akan menyerap 2,4 juta ton beras petani dalam negeri. Itu yang sudah siap kita edarkan 315 ribu ton. Oke, nah itu yang akan

Nanti Maret yang awal kan tadi bila mana sudah tidak diperlukan untuk operasi pasar, kita akan melakukan penyerapan.